Kabar duka datang dari mantan Menteri Keuangan Mar'ie Muhammad.
Almarhum wafat Minggu dini hari di Rumah Sakit Pusat Otak Nasional, Jakarta Timur.
Setelah disolatkan di Masjid Al-Azhar,
Almarhum Mar'i Muhammad siang tadi dimakamkan secara militer.
Di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Sebelumnya pelayat dari berbagai kalangan memenuhi rumah duka.
Di Jalan Taman Brawijaya, Cipete Utara, Jakarta Selatan.
Terlihat beberapa tokoh seperti Budiono, Akbar Tanjung, Yusuf Kala,
Dan beberapa mantan menteri era Orde Baru.
Sejak pertengahan November lalu, Mar'i Muhammad dirawat di Rumah Sakit Pusat Otak Nasional.
Almarhum meninggal dunia Minggu dini hari di usia 77 tahun.
Mar'i Muhammad sebelumnya dikenal sebagai Mr. Clean.
Atas perjuangannya melawan korupsi.
Mantan Menteri Keuangan di era pemerintahan Soeharto ini dimakamkan di Tanah Kusir.
Pada waktu Indonesia mengalami krisis yang terberat.
Beliau melaksanakan tugasnya dengan baik.
Saya waktu itu ada di Bank Indonesia dan melihat kerja keras beliau.
Beliau adalah orang baik.
Saya kira kita perlu contoh banyak dari beliau.